Unjuk rasa mahasiswa Universitas Jember di kantor Rektorat Kamis pagi berlangsung ricuh.
Para mahasiswa menuntut pihak kampus segera memberi jas alma mater yang sudah dipesan dan dibayar.
Selain itu, mahasiswa juga meminta sejumlah pungutan dihapus.
Mengetahui rektor tidak mau menerima aspirasinya, ratusan mahasiswa Universitas Jember.
Langsung memaksa masuk ke ruang rektor hingga terlibat aksi saling dorong dan nyaris adu pukul dengan petugas keamanan.
Bahkan di antara masa menyulut ban bekas yang langsung membuat keriuhan semakin menjadi.
Mahasiswa menuntut kebijakan rektor yang dinilai merugikan mahasiswa.
Satu di antaranya jas alma mater yang tak kunjung diberikan padahal mereka sudah membayar biaya.
Selain itu, adanya pungutan kepada mahasiswa.
Bidik misi yang seharusnya digratiskan.
Terkait tuntutan mahasiswa, pihak Rektorat UNEJ belum bisa memberikan kepastian.
Namun tentang pungutan di luar ketentuan, pihaknya berdalih.
Hal itu merupakan kesepakatan internal kampus. Sebenarnya kalau yang itu misalnya.
Masuk yang bidik misi ini memenuhi syarat ya, nanti UKT itu bisa ditarik kembali. Mahasiswa mengancam akan menggelar aksi lebih besar jika tuntutan mereka tidak segera dikabulkan. Syaiful Kusmandani, Jember.